Ya, siapa pun yang terpilih menjadi presiden Indonesia, tentu harapan segenap masyarakat Indonesia adalah sebuah kesinambungan.
Kesinambungan hal-hal yang perlu dilanjutkan, pasti masyarakat ingin semuanya itu bisa berkelanjutan.
Tetapi setiap pemimpin memiliki ciri karakter dan keinginannya masing-masing, tentu ada yang perlu dievaluasi dan seterusnya.
Tapi setidaknya ya, RPJP telah membuat sebuah projection ya dari berbagai sasaran-sasaran yang sesuai dengan SDG maupun yang lain-lain.
Sesuai dengan perkembangan tren tantangan masa depan.
Itu sudah diproyeksikan semua jadi RPJP.
Jadi kalau RPJP itu nanti menjadi sebuah pegangan dokumen strategis pembangunan nasional.
Maka itu nantinya mestinya keberlanjutan akan terjadi.
Seperti yang sudah disampaikan berkali-kali bahwa bansos itu melalui sebuah proses panjang.
Ya, bukan ujuk-ujuk gitu.
Karena ini penggunaan anggaran APBN, jadi ada prosesnya.
Jadi intinya bansos itu dijalankan sesuai dengan mekanisme.
Hanya memang ada berbagai komentar, mungkin momentumnya yang tidak tepat karena berkaitan dengan pemilu.
Tetapi kita juga harus membangun awareness.
Bahwa situasi yang dihadapi oleh masyarakat Indonesia dalam kurun waktu yang hampir bersamaan itu memerlukan bantuan.
Jadi ini mesti berpikirnya harus berpikir yang lebih komprehensif.
Bukan hanya melihat dari sisi politiknya.
Tapi bagaimana tugas negara itu dua.
Satu berkaitan dengan kesejahteraan.
Yang kedua berkaitan dengan keamanan.
Mendapatkan bantuan, maka tidak melihat momentumnya seperti apa.
Contoh, kok lagi banjir, pas momentumnya momentum politik.
Ini lagi momentumnya politik.
Padahal masyarakat kita lagi kebanjiran perlu bantuan. Ayo.
Itu sebagai contoh yang gampangnya seperti itu.
Pak, soal yang lagi hangat dibincangkan.
Pasca rekapitulasi itu apa, suasana politik itu kembali mencair, Pak. Nah, baru ini kan Partai Nasdem.
Diasosiasikan seperti dekat dengan Pak Prabowo, Pak Surya Paloh mengucapkan selamat.
Gitu ya. Tapi di posisi capres yang diusung Nasdem ini, Pak Anies.
Dari KSP sendiri melihatnya ini sebagai suatu hal yang baik untuk rekonstruksi.
Ya, posisi saya.
Sekali lagi saya bukan pengamat politik ya.
Saya tidak mau berkomentar di situ.
Dan bukan domain saya untuk mengomentari itu.
Stabilitas kedua mungkin Pak, ini jadi hal yang positif atau?
Ya, kita mengenal check and balances ya.
Yang kedua, kita juga mengenal stability.
Satu sisi ada pandangan yang berbeda.
Perlu diperkuat check and balances.
Check and balance itu diperlukan untuk menjaga kondisi demokrasi yang tetap terjaga dengan baik.
Tapi dalam sebuah pemerintahan, pendekatan stability juga sangat-sangat diperlukan.
Karena kalau tidak stabil pemerintahan ini dikelola.
Maka itu akan memengaruhi efektivitas dari sebuah pemerintah.
Maka itulah pilihannya bagaimana melihat antara sisi check and balance.
Yang kedua, dari sisi dari stability.
Itu pilihan-pilihan cerdas dari masing-masing orang untuk melihatnya.
Ya, saya pikir seperti itu.
Kalau saya dari orang yang berbeda cara memandangnya.
Pasti mendahulukan apa ini yang menjadi prioritas.
Tapi dari sisi yang berbeda, ini menjadi prioritas.
Jadi inilah kira-kira bahwa antara stability dan

Batasan.
Karena negara harus dikelola dalam keadaan stabil.
Sehingga efektivitas dari sebuah pemerintahan itu bisa berjalan dengan baik.